Benar dugaanku. Ternyata kalian.
Kian Santang, kurang ajar.
Cepat sekali dia datang. Kalian serang dia.
Bagaimana? Masih mau melawan?
Kalian sudah tidak punya pilihan lagi.
Dan kalian harus bergabung bersama kami.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Jangan bunuh kami.
Baik, kami bersedia menjadi pengikutmu.
Aku akan mengangkat kalian sebagai pasukan siluman.
Bergabunglah dengan anakku Kuranda Geni.
Carilah para siluman sebanyak-banyaknya.
Paman berani bersumpah.
Bukan paman pelakunya.
Paman sama sekali tidak tahu menau.
Mengenai racun itu.
Iya, Paman. Aku mengerti.
Aku melihat kejujuran dari mata paman.
Kita tidak bisa berbuat apa-apa.
Kita tidak bisa mematahkan tuduhan.
Dari Paman Amuk Marugul.
Paman jangan berkecil hati.
Aku yakin ayahanda akan mengusut kasus ini.
Dengan teliti dan bijaksana.
Benar, Ratu.
Paman pun yakin hal itu.
Gusti Prabu tidak akan gegabah menjatuhkan hukuman.
Aku dan Yunda Rara Santang sudah mencoba.
Untuk membuka totokan Nyi Iroh.
Tapi aku sama sekali tidak mampu.
Nyi Iroh harus segera sadar.
Kalau dia sadar.
Dia bisa menyembuhkan Raka Walangsungsang.
Nyi Iroh menotok dirinya sendiri.
Menggunakan mantra kuno.
Paman sendiri tidak sanggup membungkam.
paman sudah mencoba
Benar nih Mas. Nyi Iroh bukan.
Dia menguasai mantra-mantra kuno.
Entah dari mana dia pelajari.
Lalu bagaimana caranya?
Agar Nyi Iroh bisa terbebas dari.
Mungkin ada seseorang yang mengetahui.
Cara membebaskan mantra itu.
Mungkin dia bisa membuka.
Baiklah, terima kasih, Paman.
kita akan membawa
tuhan ke mana
Jangan menghalangi jalan.
Gak boleh kita menganiaya orang lain.
Apalagi terhadap anak kecil.
Agama melarang terhadap perbuatan itu.
Kalau kalian ingin selamat.
Maka lepaskan anak-anak itu.
Serang orang ini.
Beri dia pelajaran.
Supaya tidak ikut campur urusan orang lain.
Tolong.
Hamba bertemu Raden di sini.
Ada apa, Paman?
Gawat, Raden.
Ada anak pesantren.
Anak-anak pesantren diculik.
Saya tidak mengenalnya.
Tapi yang jelas, pemimpinnya seorang wanita yang cantik.
Jangan-jangan dia orang yang menyerangku tempo hari.
Ya, aku yakin dia.
Paman tahu ke mana anak-anak pesantren dibawa?
Mereka pergi ke arah sana.
Ke arah sana.
Tidak apa-apa, Yunda.
Habis itu baru kita bertemu dengan Syekh Mursa.
Baiklah, Rai. Ayo.
Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala melancarkan semua usaha kita, Yunda.
Ternyata kalian.
Cepat sekali dia datang.
Apa ini benar Raden Kian Santang?
Ini aku Kian Santang.
Kakakku, Yunda Rara Santang.
Apakah Syekh baik-baik saja?
Saya baik-baik saja.
Diawasi dengan ketat.
Aku harus mencari kesempatan.
Untuk menyingkirkan mereka semua.
Akan bisa masuk ke dalam.